Pelaku pembobol rumah tergeletak di dalam gudang setelah upaya pelariannya gagal akibat
Terjatuh dari atap dan mengalami patah tulang. Warga yang tadinya geram ingin menghajar pelaku.
Mendadak tidak tega melihat luka yang dialami pencuri ini. Untuk mengevakuasi pelaku yang
Terjebak, warga terpaksa merusak dinding gudang agar dapat mengeluarkan pelaku. Menurut warga
Jalan Kapten Muslim Medan, Sumatera Utara, pelaku terpergok masuk ke rumah warga dan mengambil
Televisi. Karena panik dikejar warga, pelaku kabur melalui atap rumah. Naas, pelaku terjatuh dan
Mengalami luka. Seorang pencuri gagal melakukan aksinya karena korban terkejut akibat tidak
Sengaja terhimpit pelaku. Pelaku masuk melalui jendela, namun di saat naik ke atas tempat tidur.
Ingin mengambil telepon genggam tanpa.
Disadari tubuh pelaku menghimpit tubuh korban. Korban terkejut dan menjerit, namun pelaku
Berusaha mencekik, bahkan diduga akan memperkosa. Korban meronta dan mendorong pelaku hingga
Akhirnya bisa lari meminta pertolongan. Mendengar teriakan korban, warga langsung mengamankan pelaku.
Warga Wijayapura, Kota Jambi ini akhirnya menjalani pemeriksaan di Polresta Jambi.
Warga Pabuaran, Kelurahan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Kamis pagi digemparkan aksi seorang pria yang mencoba bunuh diri dengan melompat dari flyover setinggi
Meter. Naas, korban justru mengalami patah tulang usai tersangkut jaringan kabel dan jatuh di bibir.
Rel. Warga yang kaget langsung menyemut dan membawanya ke bahu jalan untuk diberi pertolongan.
Kepolisian yang datang ke lokasi melarikan korban ke rumah sakit lantaran mengalami patah tulang dan
Tak sadarkan diri. Tim Liputan CNN Indonesia.